Kelompok bersenjata di Kabupaten Yahukimo, Papua Pegunungan kembali melakukan aksi mereka dengan menembak pesawat penumpang Trigana RPK YSC B7.
Penembakan tersebut terjadi saat take off dari Bandara NOP Goliat dekat Yahukimo menuju Bandara Sentani pada Sabtu siang sekitar pukul 14 lewat 6 menit waktu Indonesia Timur.
Tidak ada korban jiwa akibat aksi penembakan tersebut.
Pesawat Trigana Air ini membawa 66 penumpang menurut Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ignatius Beni Adi Prabowo.
Kelompok bersenjata tersebut menembak ke arah pesawat sebanyak 9 kali.
Tembakan baik saat landing di Bandara Dekai dan saat take off menuju Bandara Sentani Jayapura.
Sejumlah personil TNI Polri langsung mendatangi lokasi kejadian dan menahan 7 orang warga bersama sejumlah alat perang tradisional mereka dan langsung dibawa ke Polres Yahukimo.
Tidak ada korban jiwa dari aksi kelompok bersenjata ini. Pesawat itu kembali ke Sentani dengan membawa
Tiba di Bandara Sentani dan dilakukan pengecekan terhadap badan pesawat, ditemukan satu buah lubang akibat tembakan.